Kamila, ada yang Enggak, aku nggak boleh bilang. Ibu Laras ini kan calon
Istrinya Pak Haris. Jangan sampai Pak Haris tahu.
Kok kamu ditanya malah bengong?
Iya, Wati itu kan pasti ada nama depan atau nama belakangnya.
Misalnya nama depannya Indrawati, bisa juga Lusiwati, atau Farawati.
Atau siapa, Mil?
Cuma Wati, Bu. Tidak ada nama depan. Hanya Wati.
Oke deh kalau begitu.
Bu, stop, Bu. Ini rumah saya.
Jadi kamu tinggal di sini, Mila.
Kamu tinggal sama siapa?
Aduh, saya minta maaf ya. Saya terlalu banyak mencampuri urusan kamu.
Nggak apa-apa kok, Bu. Sekali lagi saya mengucapkan terima kasih karena udah diantar pulang.
Besok saya tunggu kamu di sini ya.
Untuk apa, Bu?
Besok jam 8 saya jemput kamu lagi.
Jangan, Bu, nggak usah. Saya nggak mau ngerepotin Ibu.
Mila, saya nggak merasa direpotkan. Kebetulan rumah saya dekat sini juga. Jadi searah jalan, ya.
Gak apa-apa, Mila. Pokoknya besok jam 8 kita ketemu sini, saya jemput kamu ya.
Iya, Bu. Makasih ya, Bu.
Aku yang harusnya bertanggung jawab, Ras.
Kalau saja waktu itu aku tidak minta Fadil untuk menikahi Alena, keadaannya tidak sekacau ini.
Kalau benar-benar gadis itu anaknya Farah.
Haris pasti akan menyesal dengan perkataannya.
aku akan mencari dia
Ini medical record dari pasien yang bernama Indriana.
Oh, iya makasih.
Oh ya dok, ini ada surat titipan buat dokter.
Surat ini dari siapa ya?
Kurang tahu, Dok. Tadi itu titipan dari Satpam.
Oh, ya udah. Makasih ya, Sus.
Kamila mohon maaf jika.
Kamila. Kamila sudah tidak berhak lagi menyimpan kalung itu, Kak.
Terima kasih untuk semuanya, Kamila.
Semalaman perasaan aku nggak enak.
Kamu mikirin Taufan lagi.
Bukan tentang Tovan, Fadil.
Tapi tentang Kamila.
Aku merasa bersalah dengan kepergian Kamila, Fadil.
Tolong temuin aku sama dia ya.
Aku mau bujuk dia supaya dia mau balik lagi sama kamu.
Boleh saya tahu nama kamu siapa?
Tunggu bentar ya.
cunningnya sama ini
apa malah wrist stolen ya
Kamu coba tulis aja ya.
rasain karena orang transgender yang disayang
luparained pacaran itu
Maafin saya sudah bikin kamu seperti ini.
Saya janji akan menyembuhkan kamu, berapapun biayanya.
Dan gimana pun caranya saya janji.
Saya janji akan nyembuhin kamu.
Di Strawberry Cake itu tempat Kamila kerja sekarang.
Kamu masuk aja.
Kamila pasti ada di dalam.
Kamu nggak ikut turun?
Kalau aku ikut masuk, Kamila pasti nggak mau ketemu sama aku.
Bahkan nanti dia juga gak mau ketemu sama kamu lagi.
Aku ke sini itu untuk menyatukan hubungan kamu sama Kamila lagi.
Kalau kamu nggak turun, ya hubungan siapa yang mau aku satuin lagi?
Lagian kamu emang gak kangen sama Kamila?
Dan aku yakin kok.
Kamila nggak akan tega ngusir kamu.
Kamila, aku kangen banget sama kamu.
Aku senang banget.
Akhirnya kita bisa ketemu lagi.
Aku juga senang ketemu sama kamu.
Kamu apa kabar? Gimana kabarnya sekarang?
Udah baikan?
Kamila, kamu tuh ke mana aja sih?
Kamu juga jarang jenguk aku.
Kamu udah lupa ya sama aku.
Katanya kita teman.
Kamu lagi berusaha.
Tidak mengganggu aku sama Fadil.
Aku ke sini itu untuk minta maaf sama kamu.
Selama aku sakit,
Aku selalu menyusahkan Fadil.
aku selalu menyusahkan fadil
Aku nggak tahu kalau hal ini malah menyakiti hati kamu.
Dan membuat kamu meninggalkan Fadil.
Tapi kamu harus percaya sama aku, Kamila.
Kalau di antara aku sama Fadil nggak ada apa-apa.
Aku sudah menganggap Fadil sebagai saudara aku sendiri.
Fadil udah cerita.
tapi kamu menungguku
Sama aku.
Mohon kamu mau.
Kamu nggak.
jadi jauh lebih baik
jangan p traumas
aku mau bertahan nikah
aku tak perlu
kamilah akan minha
kom santi tambahan mewah
Jadi berantakan kayak gini.
Kamila, tapi kamu gak usah khawatir.
Sekarang aku udah sembuh kok.
Dan aku nggak akan mengganggu waktunya Fadil lagi.
Dan kamu mau kembali sama Fadil.
Kamila, kamu mau kan kembali sama Fadil?
Alena, ada satu hal yang harus kamu tahu.
Aku meninggalkan Kak Fadil.
Bukan karena kamu atau siapa pun.
Tapi ini memang keputusan aku sendiri.
Keputusan macam apa itu, Kamila?
Itu bukan keputusan yang bijak.
Aku
Mau kembali lagi.